Saudara Ketua Bidang Kehormatan DPP PDI Perjuangan,
Komarudin Watabun mewanti-wanti cawapres terpilih.
Gibran Rakabuming Raka jadi pemimpin yang jujur.
Menurut Komarudin, pemimpin boleh berbuat salah.
Komarudin bilang pemimpin mesti memenuhi janji yang dicapkan.
Komarudin menilai Gibran berkali-kali telah membohongi PDIP.
Sebelumnya, Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto menuding Gibran.
Apa yang dia katakan harus dikerjakan.
Karena bagaimanapun nanti menjadi pemimpin.
Menjadi teladan bagi rakyat Indonesia.